Anda kembali di CNN Indonesia Business.
Kesukaan anak bermain menjadikan bisnis mainan anak tidak pernah mati.
Apalagi mainan edukasi yang kerap dipilih orang tua yang berprospek cerah mendulang keuntungan.
Meski beragam jenis mainan beredar di pasar,
Mainan edukasi menjadi pilihan utama buat anak-anak.
Peluang inilah yang dicoba diraih Nisa dan ketiga saudarinya untuk mengembangkan mainan edukasi anak.
Awalnya ia gemar menciptakan mainan kreasi sendiri buat anak-anaknya.
Lalu hasil karyanya disukai teman dan kerabat.
Maka, Nisa pun berani menjadikannya sebuah bisnis.
Mentalist Project adalah sebuah kotak kreativitas yang mengajak anak berkreasi sesuai dengan tema yang ada.
Dengan modal awal 7 juta rupiah, Nisa berhasil membuat 20 kotak kreativitas.
Pada Juni 2014, mainan edukasi itu diberi nama Mentalis Project.
Ini kreatif banget gitu, sampai kepikiran bisa punya tujuan untuk mengedukasi anak-anak gitu.
Idenya sih sebenarnya juga kalau tema, untuk tema ya, temanya seputaran nama anak-anak sih.
Yang biasanya anakku pengen taunya tentang apa nih, pengen belajar apa.
Kemudian dari situ.
Kita coba bikin nih, aku sama adikku Mila coba-coba dulu nih dibikin.
Kalau project ini terlalu susah nggak ya untuk anak umur
Kita kan targetnya untuk 3 sampai 7-8 tahun gitu.
Nah, jadi kan nggak bisa juga terlalu gampang atau nanti terlalu susah kan nggak bisa.
Jadi dicoba-coba dulu bareng anak juga sih nyobanya.
Dicoba, terus kalau udah ada yang oke, kita putuskan untuk diproduksi.
Dulu awalnya gimana sih mulai memasarkannya, apa dari ke teman ke teman?
Terus harganya sendiri waktu itu gimana?
Dulu awal harganya kita di 160.000 awalnya.
Nah itu pertama dari Instagram.
Dari Instagram dulu kita foto, terus ya biasa sih kita promosiin ke teman-teman.
Sebarin dong, ada bisnis baru nih buat anak-anak ini gini.
Nah, dari mulut ke mulut, dari temen, dari keluarga, follower kita nambah banyak.
Dan mulai deh orang kenal, mulai beli-beli gitu.
Dari situ sih awalnya.
Oke, tertarik masuk ke bazar juga apa lebih efektif lewat media

Sebenarnya so far sampai sekarang masih efektifnya lewat Instagram sih, sama website.
Nah, kemudian kita kemarin coba-coba juga sih ikutan bazar kalau ada acara untuk keluarga, bazar keluarga, atau yang di sekolah-sekolah itu biasanya rame sih bazarnya. Iya.
Itu proses penjualannya gimana sih? Apa angkanya? Wah, kayaknya naik nih, minatnya bagus terus nih, seperti apa gitu?
Alhamdulillah sih sampai sekarang selalu meningkat ya, apalagi setiap kita keluar tema baru, biasanya tema sebelumnya itu ikut keangkat juga.
Jadi penjualannya double-double.
Kemudian karena kita juga mulai satu tahun ini, satu tahun kemarin itu kita mulaikan terima goodie bag untuk ulang tahun anak, untuk pesta ulang tahun.
Nah, itu juga kan menambah income kita ya jadi.
Oke, dari sisi harga, berapa sih harga yang dijual?
Sekarang kalau untuk box yang satu box tadi itu 190.000, isinya 3 kegiatan sama satu buku panduan.
Kalau yang mini package-nya itu dari mulai 60.000.
rp dua puluh sampai rp sembilan puluh
Oke, paling banyak yang menyumbang ke pendapatan dari Mentilis, tim Mentilis sendiri gitu, apakah yang goodie bag yang satu-satuan kecil atau yang box-box project itu?
Yang box sih.
Yang box.
Terutama waktu itu yang lagi banyak penjualan yang tema angkasa, itu banyak banget penjualannya.
Topiknya kayaknya disukai sama anak-anak.
Saking besar efeknya media sosial itu, so far boleh tahu nggak omset penjualannya berapa sih?
Omsetnya kita tuh rata-rata, kalau diambil rata-rata ya,
Dalam satu hari itu kita bisa laku 15 box yang besar ya.
Belum yang kecil-kecilnya.
Jadi dari situ mungkin sehari sekitar 3 jutaan lebih seharinya.
Lumayan ya, per bulannya jadi berapa tuh?
Per bulannya kalau diukur-ukur ya 80.
Tapi kalau segitu omsetnya, bahan dasarnya sendiri seperti apa sih?
Dari karyawan sendiri, kreativitas sendiri udah berapa pegawai gitu.
Pegawainya sampai saat ini kita ada 15 orang.
Ada yang freelance juga.
Kemudian kan kita tiap mau memunculkan satu produk ada psikolog juga yang
Jadi aspek apa nih yang dilatih?
Itu kan ada tim psikolog, ada ortopedagognya juga, ada tim produksi, ada yang beli bahan-bahan, ada tim desain.
Dan kalau untuk bahan bakunya kita sebenarnya sangat mengutamakan.
Makan dari produsen lokal sih.
Jadi sebisa mungkin orang-orang di sekitar kita yang dari lokal juga.
Kita sama-sama memajukan.
Jadi sebelum benda apa barang-barang ini diproduksi ada semacam rapat kecil gitu ya, menentukan temanya segala macam.
Karena tiap box itu beda-beda yang dilatih.
Ada motorik kasar anak misalnya, pas box yang berikutnya motorik halusnya, ada.
Kalau imajinasi sih hampir selalu ya, imajinasi dan kreativitas anak.
Hampir selalu di tiap box ada sih.
Temanya sendiri akan ditambah apa lagi?
Dalam waktu dekat. Temanya kita lagi menyiapkan yang transportasi.
Karena itu sebenarnya banyak feedback juga sih dari konsumen kita.
Anakku senengnya mobil-mobilan nih, pengen tema transportasi bikinin.
Kadang kita menampung juga sih ide-ide dari konsumen gitu. Oke deh.
Harganya yang tergolong premium tidak menjadi penghalang bagi konsumen meningkatkan kreativitas anak.
Membuat orang tua bisa bekerja sama dengan anak.
Menyelesaikan setiap proyek.
Bahannya simple, tapi yang di edukasinya tuh apa namanya, sesuai dengan umur anak saya gitu. Kalau budget.
Saya membudgetkan 250.000 per bulan untuk paket Mentilis yang besar dan paket mini packnya.
Meski telah mencetak omset 85 juta rupiah per bulan.
Nisa bersaudara belum berminat memiliki toko.
Mentilis masih ingin berfokus memproduksi kotak kreativitas dengan tema yang lebih menarik.
Dan bisa dijangkau anak berusia di bawah 3 tahun.